Dan saatnya kita simak bagaimana cerita umat muslim menjalankan ibadah puasa di berbagai negara.
Sudah ada pasangan warga negara Indonesia di Jerman kali ini.
Ada Akram Neu dan Sarah.
Selamat malam waktu Jerman.
Akram dan Sarah, apa kabar?
Terima kasih kalian ya sudah menyempatkan waktu malam ini.
Sudah buka puasa, sudah taraweh juga ya.
Tapi sebelum istirahat kita pengen ngobrol dulu.
Bagaimana kemudian Akram dan Sarah menjalankan puasa di sana?
Tapi yang orang tahu kan Jerman salah satu negara dengan puasa yang cukup lama durasinya ya.
Nah, selain itu bagaimana di tahun ketiga pandemi ini, apakah ada yang berbeda?
2 tahun sebelumnya dengan pandemi di tahun 2022 ini?
Silakan Akram atau Sarah yang menjawab.
Kalau dilihat sih, kalau dari durasi puasa.
Dibandingin sama beberapa tahun yang lalu, sekarang udah jauh lebih mudah ya.
Soalnya kira-kira 2-3 tahun lalu tuh kita sempat puasa sekitar
sempat kan delapan belas jam
Karena 19 bahkan kalau lagi puncaknya summer kayak kita kalau Juli Agustus gitu kita puasa sampai hampir 19 bahkan. Wow.
Jam, apalagi kalau di bagian Jerman Utara. Cuman kalau tahun
Ini kebetulan kita 15 jam ya. Tinggal 15 jam. Iya.
Dibandingin sama yang lalu-lalu juga beberapa tahun lalu, sekarang kita udah mulai jauh lebih longgar ya.
Kalau setahun 2 tahun lalu kita nggak bisa buka puasa tuh.
Masih stay at home lah biasanya ya.
Sedangkan sekarang tahun ini udah mulai ada beberapa acara walaupun masih cukup ketat ya.
Jadi untuk acara-acara Ramadan sendiri itu sudah mulai diadakan di masjid-masjid kembali.
Setelah 2 tahun ini sempat pause juga.
Acara Indonesia pun seperti di konsulat itu diadakan juga.
Cuman ketat sekali dengan catatan kita semua itu yang mau datang harus daftar dulu.
Dan tempatnya juga terbatas.
Jadi siapa cepat dia.
Dapat, nggak bisa berbondong-bondong.
Begitu juga dengan kegiatan tarawih dan buka puasa di masjid juga ya.
Dan kegiatan anak-anak muda selama Ramadan pun seperti itu masih dibatasi.
Gini, karena kan Jerman kan sempat mengalami gelombang keempat ya.
COVID-19 beberapa bulan yang lalu.
Kemudian kasusnya semakin tinggi.
Tapi di tahun 2022 ini artinya seperti yang tadi Akram dan Sarah sampaikan.
Sudah mulai ada pelonggaran pelonggaran walaupun masih ada pembatasan tertentu.
Ini soal prokes dan soal aturan aturan yang terkait di ruang publik ini juga masih cukup ketat atau bagaimana?
Jadi kebetulan sekali ya, sejak tanggal 22 atau 23 Maret itu.
Yaitu Jerman udah mulai melonggar semua aturan-aturan yang juga di bagian publik ya.
Jadi kita di sini udah mulai jauh lebih enak walaupun kayak misalnya kalau kita lagi naik kereta, naik S-Bahn, misalnya naik apa?
Naik Commuter Line begitu, itu masih ada wajib FFP2 masker yang warna putih. Putih, ya.
Dan tergantung kota, ya betul kereta yang ada di layar.
Dan kebetulan juga tergantung kota ya, karena setiap kota itu regulasinya beda-beda.
Kalau kami sendiri domisilinya ada di Hamburg.
Dan di Hamburg itu pemerintah kotanya termasuk yang agak ketat.
Jadi sampai tanggal 2 April baru.
Dimulai pelonggaran.
jadi sampai tanggal dua april berarti
jadi baru dimulai pelonggaran
Ruang tertutup, misalnya kayak di dalam toko, kemudian di kereta, kemudian ketika kita datang ke dokter di ruang tunggu seperti itu.
Kita masih diwajibkan untuk mengenakan masker dan ada syarat-syarat masker tertentu ya.
Yang nggak sembarangan masker begitu ya.
Sempat juga kemarin itu kayak misalnya kita hanya boleh keluar dan masuk ke toko-toko jika kita sudah apa.
Udah di.
Udah divaksin dan.
Atau kita sudah sembuh dari corona.
Betul. Kalau nggak kayak gitu, kalau belum divaksin kita nggak boleh masuk ke mana-mana tuh.
Dan untuk waktu sholat juga ya di masjid misalnya ada beberapa saat diwajibkan untuk misalnya bawa sejadah sendiri.
Jadi tidak diperbolehkan untuk langsung berkenaan wajah dengan sejadah yang ada di masjid begitu.
Jadi harus membawa sejadah ekstra.
Dan sejak akhir Maret ini ya.
Sholat Jumat misalnya di masjid itu sudah diperbolehkan untuk sebelah-sebelahan.
Tadinya kan harus menjaga jarak, betul?
Sekarang sudah boleh lagi dengan catatan masih tetap harus bawa sejadah sendiri dari
Oke, artinya kemudian ya memang prokesnya masih tetap jalan dengan pembatasan-pembatasan yang diterapkan begitu.
Tapi kalau di Hamburg sendiri komunitas muslimnya punya tradisi khusus nggak sih?
Untuk Ramadan ini atau mungkin punya apa ya panganan panganan khusus begitu yang muncul di saat Ramadan aja gitu?
Ada, kalau misalnya dari warga Indonesia, kita biasanya suka buka puasa bareng di konsulat.
Di KJRI Hamburg di sini, yaitu setiap hari Jumat, Sabtu.
Dan tapi juga kalau lihat dari warga Muslim lainnya, kita suka ada berbagai event nih.
Kayak misalnya ada yang dipanggil sebagai Ramadan Pavilion.
Di mana misalnya ada beberapa stand-stand dan ada makanan.
Dari berbagai negara juga, ada makan dari Turki, Tunisia, dari Arab, semuanya ada.
Itu di situ, kita sholat bareng di situ, kita buka puasa bareng di situ dengan berbagai makanan yang berbeda-beda.
Jadi ada komunitasnya sendiri.
Dan acara Ramadan Pavilion ini sendiri juga ditujukan untuk para remaja yang ada di kota Hamburg ya.
Jadi itu bagus sekali juga kan untuk anak-anak muda yang sesama muslim untuk networking dan ya jadi dapat teman sesama muslim juga gitu.
Alhamdulillah lah kita.
Sini punya tinggal di kota yang memang ada hal-hal seperti ini ya. Ya, ya kebetulan
Kebetulan semua kayak gitu. Hamburg memang termasuk yang komunitas muslimnya itu besar.
Jadi di sini Ramadan serasa di rumah juga.
Beli kurma juga udah gampang. Jadi ada daerah-daerah.
Di mana di situ ada toko-toko yang menjual makanan halal gitu ya.
Dan setiap Ramadan mereka selalu sedia jualan kurma.
Seperti kayak di Indonesia aja gitu.
Karena memang di Jerman sendiri, di Eropa, salah satunya Jerman ini memang komunitas muslimnya cukup besar ya.
Ini kan di Indonesia juga pembatasan sudah mulai longgar.
Kalian ada berencana untuk mudik tahun ini?
Kalau kebetulan kalau tahun ini kayaknya belum ada kepastian ya.
Mungkin ya, tapi bukan untuk Lebaran kayaknya sih. Ya.
Mudik setelah Lebaran mungkin.
Karena kebetulan kami berdua juga kan kerja dan.
Untuk mengajukan cuti itu harus dari jauh-jauh hari.
Jadi kalau kami berdua sih udah ajukan cuti untuk hari Ramadannya aja supaya kami bisa sholat Id.
Tapi untuk Indonesia itu kan butuh waktu panjang ya.
Sayang kalau cuma beberapa hari aja pulang.
Jadi mungkin nanti ya liburan summer insya.
Jadi cutinya ditabung dulu ya.
Sekaligus begitu nanti kalau sudah ada waktunya yang tepat begitu.
Oh ya, gini, karena beberapa waktu lalu Menteri Kesehatan Jerman juga pernah menyebutkan warga yang positif COVID-19 ini juga tidak wajib karantina mulai 1 Mei 2022 mendatang dan dilakukan secara sukarela.
Ini juga kita pengen tahu teknisnya seperti apa sih nanti?
Jadi kebetulan saya pernah dites positif COVID.
Dan waktu saya dites itu saya langsung ditelepon.
Segera mungkin setelah hasil keluar tuh 2-3
Kemudian langsung ditelepon dan dibilang bahwa kamu harus pulang sekarang juga.
Kamu harus karantina di rumah.
Jadi waktu itu emang masih baru vaksin sekali kalau nggak salah ini.
Vaksin dua kali, Vaksin full vaksin, tapi belum, waktu itu belum ada booster. Udah dua kali ya? Belum ada booster.
Jadi itu tahun lalu ya kira-kira kejadiannya bulan Juli sekitar summer tahun lalu.
Jadi belum ada aturan booster.
Memang kalau dulu harus karantina.
Kalau sekarang yang kami tahu ya aturannya gitu yang sekarang berlaku.
Dan nanti ke depannya bulan Mei itu kalau misalnya sudah booster.
Jadi kalau minimal sudah 3 kali atau lebih.
Saya, ibu kami sudah 4 kali divaksin ya.
Itu memang kalau positif COVID memang sudah tidak ada kewajiban untuk Karantina lagi gitu. Karantina. Ya. Oke.
Setelah itu tuh pas udah ditelepon dan disuruh untuk karantina di rumah.
Dia bilang bahwa kamu secepatnya harus PCR test dulu.
Jadi karena itu weekend di hari itu.
Jadi saya nunggu dulu selama weekend.
Dan selama PCR masih belum keluar.
Itu setiap hari di telepon ya.
Ditanya dia, "Eh, kamu lagi di mana ini?" gitu.
Gimana keadaannya. Dia pengen tahu.
Dia pengen tahu kita.
Soalnya kita memang benar-benar nggak boleh keluar.
Kalau kita keluar dan dia tahu bahwa kita keluar.
Itu kita bisa kena denda ya di sini.
Kemudian kami juga di sini ada sistem namanya check in.
Jadi ada suatu aplikasi yang digunakan oleh toko-toko dan restoran.
Jadi kalau misalnya kami mau makan gitu.
Di restoran selain kami harus memperlihatkan bahwa kami tuh sembuh dari COVID.
Atau kami sudah divaksin.
Kami juga harus scan QR code.
Jadi nanti pergerakan kami tuh habis dari mana saja tuh terlihat gitu.
Jadi ketika kami dites positif.
Semua yang sempat berpapasan di jalan itu akan di-notify lewat aplikasinya. Oke.
Kenapa pertanyaan ini penting?
Karena saya ingat beberapa waktu lalu pernah wawancara sama Pak Dubes.
Beliau mengatakan bahwa.
Orang Jerman itu katanya memang agak ngeyel gitu.
Kalau soal aturan dan prokes yang berlaku di sana.
Bahkan kan kemarin sering demo ya.
Untuk penolakan soal bermasker ataupun juga vaksin begitu.
Nah, mereka merespon aturan aturan seperti yang tadi Akram dan Sarah sebutkan.
Jadi kalau orang Jerman dibilang ngeyel sebenarnya enggak ya.
Yang selama
Oh enggak ya?
Didemo-demokan oleh mereka lebih ke hak asasi manusia gitu.
Karena aturan-aturan yang dibuat oleh pemerintah.
Seperti apa ya?
Mengarahkan bahwa orang-orang tuh sebaiknya vaksin.
Sedangkan kebanyakan orang, terutama yang ikut-ikut demo itu.
Mereka berpikir bahwa vaksin itu bukan menjadi hal yang wajib.
Tetapi menjadi sebuah pilihan bagi setiap masing-masing pribadi.
Kalau mau divaksin silakan.
Kalau tidak ya sudah itu.
Balik lagi ke pribadi masing-masing.
Dan bukan berarti yang nggak divaksin itu.
Mereka juga nggak menjaga, nggak menuruti, mentaati prokes gitu ya.
Sebenarnya susah juga di sini ngeyel.
Karena dendanya juga besar gitu.
Kalau kita ngeyel.
Kalau ketahuan nggak pakai masker itu juga kita dendanya
jadi lumayan juga gitu kan
Hmm, oke. 50 hingga 80 euro.
Jadi lumayan juga gitu kan kalau misalnya sampai kita ketangkep karena ngeyel begitu. Jadi yang didemokan itu kayak harusnya vaksin itu menjadi pilihan.
Oke, yang pasti aturannya sudah ada.
Bagaimana kemudian kita taat saja dengan aturan dan kebijakan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah setempat.
Sehingga kemudian ya bisa menghindari hal hal yang tidak diinginkan begitu ya.
Oke, sebelum Akram dan Sarah melanjutkan istirahat.
Ada yang ingin disampaikan mungkin?
Ya, untuk teman-teman di Indonesia.
Selamat menjalankan ibadah puasa Ramadan.
Semoga walaupun masih dalam suasana COVID.
Masih tetap bisa hikmat beribadah.
Dan juga jaga kesehatan selalu. Heeh.
Tetap selalu perhatikan prokes selama corona ini masih belum pergi.
Segitu aja dari kami.
Terima kasih sudah diundang.
Terima kasih Akram dan Sarah sudah menyempatkan waktu.
Berbagi cerita bagaimana suasana Ramadan.
Khususnya di kota Hamburg, Jerman ya.
Dan mudah mudahan tidak lama lagi kalian.
Sudah bisa mudik.
ke Indonesia ya.
Liburnya biar lebih panjang durasinya menikmati Indonesia lagi.
Kembali ke Indonesia.
Terima kasih, selamat istirahat.
Akram dan juga Sarah.
Salam sehat selalu ya.
Salam sehat juga.
Salam sehat juga.